Selasa siang, pengusaha asal Desa Bedono, Kabupaten Semarang, Pujiono Cahyo Widianto,
Memenuhi panggilan tim penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Tengah.
Terkait laporan dugaan kasus pernikahan dan persetubuhan terhadap seorang anak berusia 7 tahun pada 2019 lalu.
Dari hasil gelar perkara khusus yang juga menghadirkan pihak pelapor.
Tim penyidik memutuskan untuk menghentikan penyidikan karena tidak cukup bukti dan tak ada saksi yang menyebut.
Pujiono melakukan pernikahan dan persetubuhan anak di bawah umur.
Kita sebetulnya itu ranahnya bapak-bapak dari Polda ya.
Cuman kita hanya menyampaikan fakta saja terkait pernikahan ini memang tidak pernah ada.
Jadi dari pihak kami menyampaikan fakta-fakta hukum saja.
Tidak pernah ada pernikahan antara yang dituduhkan.
Antara Bapak Pujiono.
Bapak saya dengan anak yang diduga korban itu.
Kemudian tidak pernah ada kekerasan seksual dalam bentuk apa pun.
Jadi memang tuduhan yang mereka adukan itu tidak benar semua.
Keputusan menghentikan penyidikan kasus ini pun sebenarnya sudah dilakukan sejak tahun
2020. Namun selang 3 tahun, pihak pelapor meminta gelar perkara khusus untuk mencari tahu langkah penyidik.
Nggak ada bukti baru, nggak ada.
ya saya merasa
Itu berharap ya kalau ada bukti baru ya silahkan gitu loh.
Memang itu ada, kejadian itu ada kan lebih bagus.
Waktu itu kan menurut saya kan jadi berita yang bagus lah gitu.
Memang nggak ada itu.
Nama Pujiono Cahyo Widianto atau yang akrab disapa Syekh Puji sempat menggegerkan publik.
Seiring dirinya yang memperistri siri seorang anak perempuan berusia 12 tahun berinisial LU.
Yang kini sudah melahirkan tiga anak.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.